Kira-kira kakak bisa nggak nunggu saya habis pulang dari luar kota?
Sorry banget, Sa. Sebenarnya anting itu udah saya balikin ke Andin.
Duh, antingnya udah sama Mbak Andin lagi.
Enggak, Bu, ada apa ya?
Iya, kebetulan besok Reina tuh ada acara lomba menghias sepeda di sekolah bersama keluarga.
Dan Al sama Andin kan sedang liburan keluar kota.
Mungkin saya bisa minta tolong Nino untuk hadir besok. Barangkali.
Oh, saya minta maaf, Bu. Saya juga kayaknya nggak bisa, Bu. Soalnya ini mau keluar kota bareng sama istri saya.
I see. Ya udah kalau gitu nggak apa-apa. Kamu sama Elsa safe trip ya.
Oke, kalau gitu terima kasih ya. Maaf mengganggu sekali lagi.
Lagi-lagi aku merasa sedih karena nggak bisa hadir buat Rena. Tapi mungkin ini yang terbaik.
Aku juga gak mungkin terus-terusan dekat dengan Rena. Karena Rena adalah anak Roy dan juga Andin.
Setiap aku melihat Rena, hatiku sakit.
Enggak, tadi Bu Rosa nelfon, katanya Rena ada acara di sekolah dan butuh ditemenin.
Al sama Andin mereka lagi keluar kota, jadi minta aku buat nemenin bareng kamu juga.
Ya nggak bisa dong sayang, kan kita juga keluar kota.

Bentar lagi.
Lagi jam makan siang dan kelas udah selesai. Gue siap-siap aja deh jalan ke Sparrow Cafe. Kan janjian sama Misal.
Agak aneh sih. Kenapa Elsa tetap kekeh mau ngambil anting itu?
Sayang, aku ke toilet.

Om Baik bisa temanin aku.
Iya, sepeda kan?
Om Baik gak bisa.
Om Baik sekarang.
Gak bisa terus sih, Oma?
Kemarin Om Baik.
Gak mau temanin aku main.
Om Baik gak mau temanin aku lomba.
Om Baik tuh care kok sama kamu.
Cuman sekarang kan om baik sama kayak papa.
Lagi keluar kota.
Terus aku gimana, Oma?
Oma nanti coba telepon Opa Surya ya.
Aduh, yaudah semoga Pak Surya bisa ya.
Sekarang Pak Nino nolak.
Rena mulu.

ya kan papa kan pencinta kopi juga jadi senang

Gue juga agak kurang suka sih. Terus gue juga rada.
oh iya tadi andin kasih itu antingnya elsa yang hilang itu loh pak
Lumayan, tapi papa senang ada kedai kopi ini.
Ya kan papa kan pencinta kopi juga, jadi senang.
Tapi kamu tetap harus istirahat ya, nggak boleh diforsir.
Itu fungsinya kamu untuk selalu mengingatkan aku.
Cinta kopi juga, jadi senang. Tapi kamu tetap harus istirahat ya, nggak boleh diforsir.
Itu fungsinya kamu untuk selalu mengingatkan aku.
Aku.
Ya tadi Andin ke sini ngasih itu apa antingnya Elsa.
Terus?
Andin bilang ya dia memang mau balikin anting itu ke Elsa.
Astaga, apa benar Andin akan balikin ke Elsa?
Atau.
Atau jangan-jangan Andin malah curiga sama Elsa.
Udah lama nunggunya?
Enggak kok, enggak lama, baru aja datang.
Kira-kira kakak bisa nggak nunggu saya habis pulang dari luar kota?
Gak lama kok, cuma 2 sampai 3 hari.
Sorry banget, Sa.
Sebenarnya anting itu udah saya balikin ke Andin.
Kok dibalikin ke Mbak Andin?
Ya kan emang sebenarnya saya udah janjian sama Andin.
Untuk balikin anting itu ke Andin.
Biar Andin nanti yang kasih ke kamu.
Jadi kamu langsung kontak Andin aja ya.
Iya tapi Kak.
Ya karena yang jatuhin anting itu kan Andin.
Jadi udah seharusnya saya balikin anting itu ke Andin.
Atau kamu minta sama Andin.
Sa, udah dulu ya.
Saya lagi sama temen nih.
Duh, antingnya udah sama Mbak Andin lagi.